Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto bicara terkait pertemuan dengan dua bakal calon presiden yaitu Ganjar Pranowo dan Prabowo Subianto.
Airlangga memastikan Partai Golkar memiliki hubungan dekat dengan semua parpol.
Airlangga memastikan Koalisi Indonesia Bersatu atau KIB masih menjalin komunikasi dengan partai politik lainnya menjelang Pilpres 2024.
Airlangga makan siang bersama dengan Ganjar, sosok baca pres dari PDI Perjuangan pada Senin yang lalu.
Ia juga mengaku kerap bertemu dengan Prabowo Subianto, baca pres dari Partai Gerindra.
arah dukungannya mungkin ada juga pak di antara kedua tokoh ini
Ya, dengan partai politik yang namanya Golkar, ya tentu dekat dengan semua, karena semua kan senior.
Pak Prabowo dulu ikut konvensi Golkar, kemudian juga kalau dengan PDIP juga komunikasi lancar.
Dengan Mbak Puan dulu sama-sama di DPR.